Informasi selanjutnya, kecelakaan mengerikan terjadi di perempatan Jalan Raya Darmo, Surabaya, Jumat dini hari.
Sebuah mobil yang melaju dengan kecepatan tinggi menerobos lampu merah dan menabrak dua pengendara motor hingga terpelanting.
Detik-detik peristiwa ini pun terekam kamera CCTV dan jadi viral di media sosial.
Inilah detik-detik peristiwa kecelakaan mengerikan yang terjadi di perempatan Jalan Raya Darmo, Surabaya.
Dua pengendara sepeda motor yang melintas mendadak ditabrak mobil Brio berwarna putih yang melaju kencang menerobos lampu merah.
Pengemudi mobil Brio remaja 17 tahun segera ditangkap polisi dan ditemukan dalam kondisi mabuk.
Sedang dua pengendara sepeda motor lolos dari maut meski salah satunya patah kaki kiri.
Sebagai hasil pemeriksaan sementara, yang bersangkutan kondisi mabuk, habis minum minuman keras.
Sementara sesuai dengan hasil pemeriksaan.
Habis minum di salah satu kafe di wilayah Gubeng, Surabaya.
Dan dari hasil tes urin menyatakan positif atau negatif?
Untuk sementara ini hasil tes urin negatif.
Atas kejadian ini, mobil kini disita oleh pihak kepolisian sebagai barang bukti.
Sementara pengemudi mobil akan dijerat dengan Undang-Undang Lalu Lintas dengan ancaman hukuman maksimal 10 tahun penjara.